Beralih ke informasi lain, kunjungan Raja Swedia Carl Gustaf dan Ratu Silvia ke Kota Bandung disambut Wali Kota Bandung Ridwan Kamil Rabu siang di Pendopo Kota Bandung.
Dalam kunjungannya, Raja dan Ratu Swedia menghadiri jamuan makan siang, berfoto dengan supporter Viking Persib Bandung dan mengunjungi sejumlah landmark kota Bandung.
Kedatangan Raja dan Ratu Swedia ke Bandung disambut Wali Kota Bandung Ridwan Kamil di Pendopo Kota Bandung, Rabu siang.
Raja Carl Gustaf beserta Ratu Silvia mengunjungi Kota Bandung untuk membicarakan kerjasama di bidang ekonomi kreatif.
Wali Kota Bandung menyambut baik kedatangan Raja dan Ratu Swedia ini, di mana Bandung merupakan kota dengan banyak aneka ragam budaya.
Dalam kunjungannya ke Bandung, Raja dan Ratu Swedia menghadiri jamuan makan siang di Aula Pendopo dengan menu makan siang yang terdiri dari nasi goreng, sate, salad, serta hidangan penutup matcha.
Sementara itu sekitar 50 orang supporter.
Sepak bola atau Bobotoh Viking Persib Bandung mendapat kesempatan untuk berfoto dengan Raja dan Ratu Swedia.
Kesempatan ini merupakan keinginan dari Ratu Silvia yang melihat adanya Viking di kota Bandung, di mana Viking merupakan suku bangsa Skandinavia yang merujuk pada negara Swedia.
Raja Gustaf dan Ratu Silvia kemudian mengunjungi alun-alun Bandung dan dilanjutkan dengan berjalan kaki menuju Gedung Merdeka yang merupakan lahirnya Dasasila Bandung dalam Konferensi Asia Afrika tahun 19.
Raja dan Ratu Swedia ingin melihat dari dekat gedung bersejarah yang menjadi saksi bisu di mana Indonesia mampu mempersatukan negara-negara.
Di Asia dan Afrika kala itu.
Dalam lawatan sehari di Kota Bandung ini, Raja dan Ratu akan mengakhiri kunjungannya ke Institut Teknologi Bandung untuk mengikuti seminar bersama para alumni mahasiswa Swedia di Indonesia dan alumni ITB guna membicarakan kerjasama di berbagai bidang.
Tony Oktora, Bandung.